Syukur deh kalau sekarang ibu gak marah lagi sama botol kecap.

Kok susah banget sih dikasih tahu?
Ibu itu ngelakuin ini untuk ngelindungin kamu dari dia.
Kamu nurut aja deh sama ibu.
Dan kamu, ini terakhir kalinya kamu anterin anak saya pulang.
Dan kamu, kesalahan terbesar kamu adalah kamu tahu bahwa papa kamu itu gak suka sama Michelle.
Dia nyuruh kamu untuk menjauh dari Michelle.
Dan saya sebagai ibunya Michelle nyuruh kamu juga untuk menjauh dari Michelle.
Kasian juga si botol kecap kalau dimarahin kalau ketemu sama ibu.
Entah gimana jadinya kalau ibu tahu kalau botol kecap itu anaknya Om Roy.
Masalah anak IPA IPS gimana ya?
Oh iya, mending gue tanya langsung aja deh.

Jalanan itu luas dan buat apa lo bunyiin klakson sekeras itu, ha?
Gue kan lagi nyari sesuatu.
Nyari apaan sih?
Geli tau gak?
Ih, malah ketawa lagi.
Lo tuh lama-lama sama aja ya kayak Nadif.
Ya makanya dari itu.
Jadinya gue gak boleh kalah dari Nadif.
Yang waras ngalah aja deh.
Udah ah, gue mau jemput Nadif dulu ke rumah sakit.
Eh, Fa, Fa.
Gue anterin lo ke rumah sakit ya.
Gak usah, Farel.
Gue bisa sendiri.
Apaan lagi sih Farel?
Pokoknya gue yang anterin lo ke rumah sakit.
Ih, udah gak usah pegang-pegang.
Aduh, bukan juga ini.
Cowok ganteng dunia akhirat apa sih password lu?
Gue sampai lupa kan ah.
Kalau begini caranya gimana dong?
Videonya nggak ke take down, yang ada itu kerupuk kulit marah terus sama gue.
Ah.
Tuh kan bener.
Ini kerupuk kulit ngapain nelpon sih?
Baru juga dipikirin tadi udah nelpon aja dia.
Gak usah dijawab.

Emang harus apa tatap muka kayak gini?
Ya haruslah.
Lagi pula enakan kayak gini kan tatap muka.
Dan lu tuh jadi bisa lihat muka gue.
Ya walaupun lewat virtual kayak gini.
Lewat layar HP ya nggak apa-apa lah.
Setidaknya bisa ngobatin kangen lu kan sama gue.
Nggak ada yang cerah.
Suram tau gak sih yang ada.
Eh, kerupuk kulit.
Apalagi sama jodoh lu.
Omongan itu kan doa.
Ya, jadi kalau ngomong tuh yang baik-baik.
Biar doanya itu juga baik-baik gitu loh.
Lu bisa serius dikit gak?
Lo tau gak sih gue capek ngomong sama lo.
Orang tembok gak bikin gue kesel sama sekali.